Sejarah dan budaya bisa menguatkan bangsa.
Seperti Cirebon, kota dengan nilai sejarah yang sangat kuat.
Di mana dulu Sultan Matangaji menitahkan semua khalifah raja.
Untuk membangun pesantren di seluruh kawasan Cirebon.
Maka tak heran kalau kota ini disebut sebagai pusat budaya.
Dan penyebaran Islam yang cukup besar di Nusantara.
Hingga dijuluki sebagai kota seribu santri.
Bukti nyata ini saya lihat sendiri keindahannya.
Lewat Keraton Kasepuhan dan Masjid Sang Cipta Rasa.
Bangga rasanya melihat salah satu peninggalan bersejarah ini.
Tak berhenti sampai di situ.
Wilayah yang tergabung dalam kawasan khusus Ciayu Majakuning.
Juga memiliki banyak julukan.
Dari mulai kota udang hingga kota seribu etnis dan seribu budaya.
Cirebon yang diketahui memiliki seni batik tertua di Indonesia.
Mempunyai salah satu motif.
Yang terkenal, yaitu motif batik Mega Mendung.
Di mana motif yang mempunyai makna tentang kesabaran ini?
Punya kekhasan yang tidak ditemui di daerah penghasil batik lainnya.
Menjadi kota persinggahan membuat Cirebon dirasa mempunyai daya jual yang cukup tinggi.
Baik dari segi sejarah, budaya,
Namun, kita tak boleh mudah berpuas diri.
Di tengah tantangan perekonomian dewasa ini,
Kita tetap perlu menggali sumber pertumbuhan ekonomi baru.
Karena itu, melihat banyaknya potensi besar di Cirebon yang berada di jalur Pantura ini,
Kehadiran Bank Indonesia nyata dirasakan.
Melalui dukungan terhadap kemajuan.
Seperti batik, kopi, kerajinan kerang, serta rotan.
Tak hanya produksi dan pengolahannya saja,
Namun juga inovasi sistem pembayaran digital.
Salah satunya dengan QR Code Indonesian Standard.
Untuk menggapai pasar yang lebih luas.
Selain itu, pemanfaatan wisata religi.
Dan sejarah Cirebon menjadi potensi baru yang layak dikuak.
Sungguh menyenangkan melakukan eksplorasi di sebuah kota.
Yang sarat makna dan punya sejarah mendalam.
Maka tak lepas hubungannya dengan generasi bangsa.
Berbagi ilmu adalah sedekah yang paling mudah.
Saya dengan senang hati berbagi ilmu dan pengalaman kepada para calon penerus bangsa.
Ya, pendidikan merupakan sebuah investasi panjang.
Yang cukup memiliki peran penting dalam menumbuhkan SDM unggul.
Semoga semangatmu terus membara ya nak.
Saya berdoa, semoga kalian mampu menjadi generasi emas yang berguna.
Tak hanya untuk diri sendiri dan orang tersayang.
Tapi juga untuk bangsa dan negara.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.